Kepala Staf Presiden Muldoko menanggapi ditolaknya kasasi yang diajukan oleh Presiden Jokowi dan pemerintah terkait kasus kebakaran hutan dan lahan di Kalimantan tahun 2015 yang lalu.
Muldoko menyampaikan meski pemerintah telah mengambil langkah-langkah untuk mengurangi kebakaran hutan dan lahan, saat ini pemerintah akan kembali fokus untuk memperbaiki kinerja.
Pemerintah juga akan mengajukan peninjauan kembali atau PK melalui pengacara negara.
Menurut saya yang penting adalah bahwa setelah tuntutan itu diberlakukan dan keputusan di pengadilan itu pemerintah selalu kalah.
Tapi pemerintah tidak menunggu, pemerintah telah melakukan langkah-langkah itu yang jauh lebih penting.
Begitu. Nah, bahwasanya sekarang MA membuat keputusan seperti itu, ya kita perbaiki lagi kerja kita kan. Begitu. Tapi bukan berarti kita berhenti.